Puskesmas ya, Pak. Waalaikumsalam, Dek. Salah kali.
Membutuhkan kami. Saya nggak salah.
Mbak, badan Bapak tuh panas. Dan

Baik kamu pergi sekarang. Mbak, itu bapak Mbak, bukan bapak saya. Kalau ada
Sama bapak Mbak. Mbak juga kan.
Yang nyesel nantinya. Saya ndak bakalan nyesel kok. Oke.
Mungkin Mbak yang lebih tahu daripada saya. Apa arti anak.
Itu, Mbak. Tapi asal Mbak tahu, darah orang yang Mbak benci.
Dalam tubuh Mbak. Assalamualaikum. Darah orang yang Mbak benci ada dalam tubuh Mbak. Masih diem. Lu dari
Mana aja sih? Gue dari tempat anaknya. Gue ngasih tau.
Mereka, tapi kayaknya nggak ada yang peduli deh. Percuma saja, nak. Kamu
Beritahu juga mereka tidak akan datang. Bahkan sampai Bapak mati pun.
Mereka tidak akan mau melihat jenazah Bapak.
Ini kesalahan Bapak juga, nak. Barangkali buat Darno dan Westi.
Mereka sudah tidak punya bapak lagi.
Terima kasih ya, Bu.
Bu, apa itu, Bu?
Cuma cabai sama tomat sedikit.
Pak, kasihan dia nggak punya uang.
Kalau mereka terus-terusan kita bantu,
Kapan mereka bisa mandiri?
Bapak sama ibu itu tidak akan selamanya hidup.
Kalau bapak sama ibu mati, kamu mau minta bantuan sama siapa?
Suami kamu itu punya keahlian.
Dia pernah sekolah.
Suruh cari kerjaan.
Jangan bisanya cuma ngemis mulu lu.
Kalau anak dan mantu Bapak tidak mau kenal saya lagi.
Maksud Bapak itu baik.
Bapak ingin mendidik mereka.
Papa ingin mereka tidak cengeng.
Bapak ingin mereka mandiri.
Tidak menyusahkan orang tua.
Bapak ini bukan makhluk yang sempurna.
Dengan segala kekurangan saya. Bagus. No. Kalau sudah besar.
Besar, kamu harus lebih hebat dari Bapak. Oke. Kamu harus menjadi panutan.
Keluarga. Kamu harus menjadi kebanggaan keluarga. Bapak.
Rela mengorbankan apa saja.
Kalau begitu kamu memang anak bapak.
Anak ibu juga, Pak.
Bapak, ibu sayang sekali sama kamu ya.
Jangan kalah sama Bapak ya.
Kita ke puskesmas ya, Pak.
Kenapa, Pak?
Mau ke mana, Pak? Saya mau jenguk.
Bapak udah berani ke rumah orang tua yang gak tahu diri itu.
Dia bapak aku, Bu.
Aku nggak peduli.
Pokoknya ya, kalau Bapak berani pergi,
Kalau kamu masih berkeras ngelarang aku menemui Bapak,
Aku rela berpisah dengan kamu, Bu.
Kamu berani, Pak?
Asal kamu tahu, Bu.
Dalam darah ini mengalir darah bapak aku.
Juga dua anak aku itu.
Asal kamu tahu.
Dalam darah ini mengalir darah bapak aku.
Juga dua anak aku itu.
Kita ke puskesmas ya.

Tapi Mbah, panas Mbah tuh tambah tinggi. Aku nggak mau kehilangan Mbah.
Enggak.
Bah, sudah biasa.
Kalau penyakit bapak itu nggak diobatin.
Nanti penyakitnya nggak sembuh-sembuh.
Lebih baik kita ke puskesmas aja.
Kalian gak usah repot-repot.
Pak, maafin Messi ya, Pak.
Maafkan Bapak juga ya.
Darno, Pak. Darno salah.
Maafkan Bapak.
Waalaikumsalam.
Maafin Iis ya, Pak.
Saya sudah banyak dosa dan salah sama Bapak.
Membawa Bapak ke puskesmas ya, Pak.
Maafkan Bapak.
Akhirnya pekerjaan kita selesai juga, Kak.
Sedih juga ya. Kita pergi yuk. Yuk.
Kita datang.